Disesuaikan dengan beragam kebutuhan. Nah, kalau berbicara soal sneakers dengan kualitas juara, memang sering kali brand internasional menjadi topik utama. Namun, brand sneakers lokal asal Bandung yang satu ini ternyata namanya juga tidak kalah melambung tinggi.
Sepatu sneakers mulanya hanya dianggap sebagai sepatu olahraga.
Tapi kini, sepatu ini mulai digandrungi para pencinta fashion di berbagai negara termasuk Indonesia.
Melihat antusiasme konsumen terhadap sneaker dari luar negeri,
Sekelompok anak-anak muda di Bandung mencoba mengembangkan sneaker lokal dengan kualitas mumpuni.
Yusuf Ramdhani dan Fauzan F. Wanda adalah sahabat satu sekolah.
Mereka punya cita-cita yang sama.
Keduanya ingin berwirausaha agar bebas berkreasi sekaligus membuka lapangan pekerjaan.
Setelah lulus kuliah, Yusuf yang kini berusia 27 tahun ini.
Sempat bekerja di sebuah perusahaan aviasi.
Namun di tahun 2010, ia berhenti dan memutuskan untuk memulai bisnis sepatu dengan Fauzan.
Pada awalnya, produk utama mereka adalah sepatu kulit.
Sepatu sneakers hanyalah produk sekunder.
Namun di awal tahun 2013 keduanya memutuskan produk sneaker Geoff Max menjadi brand utama untuk menopang bisnis mereka.
Ada goncangan ekonomi segala macam, BBM naik segala macam.
Dan ternyata yang brand kita yang pertama yang Idealis itu.
Nggak bisa melanjutkan hidupnya.
Dia mati tengah jalan.
Kita Karena apa? Karena demand-nya nggak ada.
Karena emang BBM tuh naik.
Harga bahan baku naik, biaya pekerja naik, dan buying power orang tuh turun jadinya.
Jadi beli si brand yang itu tuh jadi berat.
Nah, karena kita jual dulu 800.000.
Nah akhirnya, nah malah ternyata ada second brand kita itu malah jadi laku gitu.
Karena dulu waktu itu si Jeff itu masih di kisaran harga pada saat itu di 230, 240.
Dia malah laku gitu.
Dia malah terbit di saat lain di saat yang satu lagi terbenam.
Salah satu skateboarder legendaris dunia.
saat itu yusuf dan fauzan melihat bahwa olahraga saya
saya bisa mencapai seratus
saya bisa mencapai seratus
saya bisa mencapai seratus
Olahraga skateboard dan musik popang sedang tren.
Mereka memutuskan untuk mengambil ceruk pasar tersebut.
Meski sebagian besar konsumennya berasal dari kelas menengah.
Mereka dianggap cenderung loyal terhadap produk lokal.
Tapi kalau boleh tahu, bisnis ini awalnya modalnya berapa sih?
Terus modalnya dapat dari mana? Kemudian dipakai untuk apa pertama kali?
Mungkin Mas Yosef bisa cerita. Kalau
Modal awal banget sih, kita mulai bisnis banget tuh dari 2010 ya kurang lebih. 2010.
Itu modal awalnya itu kurang kurang dari 5 juta sih sebenarnya.
Kurang dari 5 juta.
Saya nggak tahu tepatnya, udah lupa sih tepatnya berapa juta.
Tapi di bawah 5 juta itu patungan sih.
Tapi ya emang.
Potongan bola dari uang jajan, dari uang minta orang tua juga sebenarnya.
Jadi Jual emas. Uang jual ini kalung.
Jual emas orang tua Yusuf. Jadi waktu itu
Akhirnya kita jual, disuruh jualin dulu.
Sempet deg-degan juga waktu itu megang uang.
Karena buat kita uang walaupun ya kurang lebih 4 jutaan gitu tuh udah gede.
Banget ya.
Untuk kita.
Apalagi kalian mulainya dari kuliah.
Jadi uang yang 5 juta itu katakanlah dari bisnis waktu kalian masih kuliah. Iya, masih kuliah.
Masih kuliah.
Terus 5 juta itu digunain buat apa pertama kali?
Untuk produksi pertama sih pastinya.
Untuk bahan baku pertama kali pada waktu
Pertama tapi bukan Geoff Max kan? Bukan.
Itu waktu itu.
Kulit itu.
Jadi bahan baku kulit kan cenderung lebih mahal ya kalau dibandingkan Geomax.
Jadinya ya kita juga sebenarnya deg-degan juga pada waktu itu.
Karena bahan baku yang mahal.
Kalau dijual lagi belum tentu laku juga secara bahan baku.
Makanya kita sempat deg-degan tapi hajar aja.
dengan tekad yang kuat
dengan tekad yang kuat
Dengan tekad yang kuat.
dengan tekad yang kuat
Kerja keras.
Bisnis Yusuf dan Fauzan bisa bertahan hingga sekarang.
Pengusaha itu harus sabar dan pantang menyerah.
Pada awal-awal kalian membangun Geoffmax ini,
Dengan modal yang diputar dari uang 5 juta itu.
Itu dengan berapa orang sampai sekarang saat ini bisa survive di bisnis ini?
Sekitar 6 bulanan ya.
Mudah-mudahan berdua.
terus nambah satu orang
Satu orang.
Jadi awalnya yang ngurusin marketing Mas Yusuf. Iya.
Jadi jalan berdua pisah gitu.
Jadi saya marketing, lebih ke jualan juga. Marketing dan
Sales juga, jadi udah masih ngebales-balesin sendiri.
Untuk orderan segala macam.
Ngirim juga masih apa namanya?
Datang langsung ke kurirnya gitu, nggak kurir.
Kalau sekarang kan kurirnya datang ke sini.
Dulu kan masih harus Datang ke sana. Kita yang datang ke sana.
Juga masih bergerilya keliling-keliling nyari bahan yang paling murah segala macam.
Karena kan ya modalnya terbatas juga.
Jadi mau nggak mau kita harus cari barang.
Apa namanya, material untuk diproduksi yang paling murah gitu. Tapi kualitasnya yang pas gitu. Kualitasnya oke gitu.
Terbaik pun digunakan. Tentunya dengan harga.
Harga jual yang tetap terjangkau. Sepatu Geoff Max dibanderol dengan harga
Mulai dari Rp300.000 hingga Rp450.000 untuk sepatu edisi spesial.
Selain sepatu, brand ini juga memproduksi pakaian dan aksesoris.
Baju, tas, dan dompet dibanderol dengan harga Rp100.000 hingga Rp250.000.
Dengan harga yang relatif terjangkau, sekilas sepatu-sepatu ini tidak ada bedanya dengan brand sepatu sneakers dari luar negeri.
Soal produksi, sudah sekitar 2 tahun terakhir Geoff Max mengandalkan jasa pabrik.
Pasalnya, permintaan produk semakin banyak.
Produksi sepatu di pabrik bisa menghemat waktu dan juga biaya.
Dalam satu bulan rata-rata 750 pasang sepatu laku terjual.
Sedangkan untuk pakaian dan aksesoris, penjualannya mencapai 500 barang per bulan.
Total omset rata-rata Geoffmax dari semua lini produknya mencapai lebih dari 190 juta per bulan.
Kesuksesan Geoff Max tidak terlepas dari keikutsertaan mereka dalam Jakarta Clothing Expo atau Jacklot.
Para pengunjung yang datang ke booth mereka membuat Yusuf dan Fauzan percaya diri.
Modal produksinya akan kembali.
Ngerasain balik modalnya, BEP-nya tuh kapan?
Kalau dihitung balik modal sih.
Sebenarnya setiap pas event itu pun kita balik modal. Oh ya? Iya.
Jadi emang modalnya kembali kita belikan material lagi gitu.
Jadi berputar terus.
Jadi kalau di ya BEP kita alhamdulillah sih setiap produksi BEP.
Terus itu paling lama juga ya 1 bulan 2 bulan tuh udah kembali lagi modal. Oke.
Jadi waktu Jakcloth tuh emang bener langsung.
Kita langsung dapetin modal dan keuntungannya.
Cuman karena modal kita terbatas.
Jadinya uang untung itu balik ke modal lagi. Modal lagi.
Jadi yang tadinya kita nyetok cuman sekian pasang,
Jadinya kita masukin lagi buat nambahin si gudang.
Terus nambahin alat-alat apa segala macam.
Jadi sebenarnya sejauh ini kita tuh bagi keuntungan malah baru sekali ya, baru sekali.
Baru sekali. Begitu. Bagi.
Bagi hasil keuntungan tuh baru sekali, itu di tahun 2015 ya?
Selain ikut serta dalam bazar berskala besar.
Geoff Max juga menggunakan beragam cara untuk mengenalkan dan memasarkan produknya.
Mereka itu beli ketika superstarnya pakai gitu.
Mereka itu ngikutin gaya.
Dia tuh menjadikan si superstar itu sebagai role model segala macam.
Kita ngelihat, oh berarti di sini peluang nih. Teknologi.
Maya sangat membantu perkembangan bisnis.
Kalau untuk kan kita sekarang tuh lagi going online, maksudnya kita memang Geoff Max tuh lahirnya memang di online.
Artinya dan kita pun mengalami perkembangan ya, dari mulai dulunya tuh kita pakai SMS, kemudian berangkat menjadi ke BBM, kemudian lanjut lagi ke chat messaging yang lain.
Jadi memang untuk kendala sendiri sih sebenarnya kita beradaptasi terhadap perkembangan platform.
Tak mau semakin tertinggal, pemasaran melalui media sosial juga dimaksimalkan.
Mereka memanfaatkan Facebook, Instagram, dan website sebagai kanal utamanya.
Tim Geofmax menganggap interaksi yang terjadi dalam media sosial begitu penting dan harus dipelihara.
Pasar Geoff Max tidak hanya di kalangan anak-anak muda Bandung ataupun Indonesia saja.
Berkat aktif di forum berbasis online.
Produk ini bahkan sudah digunakan oleh anak-anak muda di Amerika Serikat dan juga beberapa negara di Eropa.
Yang bule aja bangga pakai produk anak bangsa.
Untuk menunjukkan betapa seriusnya mereka masuk ke pasar global,
Melalui forum online, Yusuf bekerja sama dengan komunitas skateboard dan komunitas musik untuk mempromosikan produknya ke luar negeri.
Beberapa foto yang terpampang di media sosial berasal dari foto yang diambil di luar negeri.
Kenapa sih kalian pakai model bule? Pengen dibilang brand internasional atau gimana? Ya.
Salah satunya itu.
Karena ya mau nggak mau sih ya, kecenderungan anak muda Indonesia kan lebih ngelihat ngiblat ke sana ya.
Ke Amerika atau.

Lebih cenderung melihat hal-hal yang dari sana itu lebih keren gitu.
Ya, kita juga memanfaatkan itu sih.
Sebenarnya memanfaatkan pandangan itu akhirnya kita pakai.
Tapi kita nyobain untuk nekenin bahwa brand lokal dari Indonesia pun sebenarnya bisa kok sekeren.

Juga menjadi agenda rutin setiap.

Untuk lebih menambah nilai jual.
Beberapa musisi yang pernah berkolaborasi dengan Geoff Max adalah Jering dan Bobby Kool.
Drummer dan vokalis band Superman Is Dead, hingga band metal Seringai.
Pada Desember 2016, 50 pasang sepatu pertama hasil kolaborasi dengan band rock metal asal Jakarta.
Seringai langsung ludes hanya dalam waktu.

Bawah solnya tuh keren banget cuy. Dari detail-detailnya, dari
Kerasnya sol gitu kan. Terus coba dalamnya. Ah, dalamnya empuk dan kualitas kanvasnya yang
Bagus, jahitannya rapih banget. Ini udah setara sama brand luar nih kualitasnya nih cuy.
Terus bordirannya juga nggak acak-acakan, rapi banget, seringai. Dan di dalamnya.
Ada print dari artworknya si Arya nih, Seringai, sekut abis. Lebih ngelihat kecenderungan orang.
Segala macem. Mereka itu beli ketika superstarnya pakai gitu. Oke. Mereka itu ngikutin gaya gaya dia tuh menjadikan. Ada role modelnya.
si superstar itu sebagai role model segala macam kita ngelihatnya gitu ya
Oh, berarti di sini peluang nih buat, dan di scene musik yang kita kejar tuh.
Bener-bener fanbase-nya itu yang anak muda banget segala macam, dan mereka tuh bener-bener loyal, loyalnya loyal gila gitu kan.
Meski brand mereka tenar melalui dunia maya, namun Yusuf dan Fauzan mengaku tidak ingin.
Brand yang mereka bangun hanya dikenal sebagai merek sepatu online saja. Kita mikir ya udah kita.
Dulu tuh fotografer juga masih Ucup sendiri segala macam, nyari-nyari foto, bikin foto segala.
Macem. Kita mikir oh modalnya cuma itu doang dan paling ads, dan ads pun kan kita bisa atur ya.
Berapa puluh ribu doang atau berapa ratus ribu doang per hari. Kalau kadang bisa dimatiin. Jadi kita
Mikir, oh kayaknya online cocok nih buat batu loncatan, tapi ke depannya kita nggak ingin.
hosei sekitar udah ke bawah aja sending kraken vacation karena kita kita ini bukan brand sepatu online
Di distribution channel yang emang cocok.
Konsinyasi atau titip jual di toko dilakukan Yusuf dan Fauzan untuk menghemat pengeluaran.
Dengan cara ini calon konsumen bisa menemukan produk mereka yang tersebar di tiga.
Tujuh outlet dan distro di seluruh Indonesia.
Geoff Max mempunyai outlet utama yang sekaligus menjadi kantor mereka.
Lokasinya di Bandung, tepatnya di kawasan Batu Nunggal.
Setiap hari ada saja konsumen yang datang, salah satunya Eri.
Ia mengaku mengenal produk ini melalui kaos yang ia dapat sebagai hadiah ulang tahun.
Eri lantas mencari tahu tentang produk Yofmax lewat media sosial.
Wah, pas dilihat keren juga gitu kan, desainnya keren, terus bahannya juga halus banget kayak gitu.
Nah, abis itu saya lihat di internet gitu kan. Pas lihat di internet, ternyata banyak gitu produknya, bukan hanya baju aja gitu.
Dan sepatunya juga bagus gitu.
Ya udah, pas udah berapa bulan kemudiannya baru saya, wah coba nih beli sepatu, ternyata murah juga harganya.
Pas kan saya lagi mahasiswa juga kan, kantong mahasiswa tau lah gimana gitu kan.
Jadi saya langsung beli aja gitu sepatu.
Antusiasme pembeli yang berbelanja di toko offline jelas terlihat.
Angka ini jauh lebih kecil jika dibandingkan dengan angka penjualan online.
namun di tahun dua ribu enam belas angka penjualan offline bergerak naik mendekati angka penjualan online

Di satu sisi kita ingin berkembang, tapi di sisi lain kita punya keterbatasan dalam hal modal.
Keterbatasan ini kita satu tidak punya aset.
Yang kedua ya adalah kepercayaan investor kepada kita itu belum ada.
Saat ini Geovmax dijalankan oleh 22.
Karyawan, semuanya anak muda. Mereka bekerja dalam berbagai bidang, mulai dari
Bagian desain hingga customer service. Setiap pekerjaan membutuhkan keseriusan.

Kita nggak bikinnya ya nggak ada boundaries antara saya dan Yusuf dan yang teman-teman yang lain.
Kalau kita sama, walaupun kita di sini santai.
Tapi ya apa ya, kita tetap bekerja, ngutamain kinerja, tapi nggak seserius.
Benar-benar kita jadi bos yang benar-benar sering marah-marah segala macam.
Bla bla, nggak gitu sih.
Tapi kita ngelihat kinerjanya, kalau emang nggak perform ya udah berarti emang nggak cocok.
Tapi lebih ke lihat kinerjanya.
Ada tiga budaya kerja yang ditanamkan oleh Yusuf dan Fauzan.
Karyawan ditantang untuk lebih cerdas dan mampu mengeluarkan ide-ide super kreatif untuk mengembangkan diri dan perusahaan.
Bray merupakan sapaan khas di Geoff Max untuk para karyawan dan juga pelanggan.
Istilah ini diambil dari kata brotherhood, yang artinya saling bersaudara.
Dan yang terakhir.
Yusuf dan Fauzan percaya ide segar akan muncul dari suasana kerja yang nyaman.
ekspansi bisnis geof max sudah dilakukan sejak tahun petang
Ekspansi bisnis Geoff Max sudah dilakukan sejak tahun pertama.

Membuat produk kaos.
mereka membuat produk kaos
Pada awalnya sebenarnya kita bikin t-shirt cuma untuk branding doang.
Karena kan di sepatu susah kelihatan.
Jadi kita bikin t-shirt biar kalau foto ada tulisan.

Ternyata peminat kaos Geoff Max.

Yusuf dan Fauzan berencana untuk menambahkan jumlah produksi aparel mereka.
tahun ini yusuf dan fauzan berencana untuk menambahkan jumlah produksi aparel mereka
Sekarang lebih membesarkan bisnis aparel juga kah?
Atau gimana ekspansi ke depan?
Basicnya sih karena needs dari customer-nya sih.
Mereka banyak yang nanyain bikin yang lain dong selain sepatu.
Terus karena kita kan mengembangkan brandnya juga gitu.
Bukan hanya produknya.
Jadi mereka udah banyak customer yang udah loyal.
Yang udah senang sama brand Geoff sendiri.
Tapi mereka itu udah belanja sepatu 5 kali.
Udah punya sepatu banyak, udah berapa pasang selain gitu kan.
Bingung mau beli apa lagi gitu, Mas.
Sepatu terus gitu.
Akhirnya cobain dong bikin yang lain.
Oke, kita bikin yang lain.
Ternyata demandnya juga oke.
Kita bikin, terus apa namanya, orang-orang banyak yang nyari juga.
Jadi kita sekarang ini lebih dikenal sebagai brand.
Bukan brand sepatu.
Geoff Max memang ingin bermimpi untuk melakukan ekspansi.
Namun Syidik, rekan kerja Yusuf dan Fauzan yang mengelola seluruh aktivitas finansial mengungkapkan.
Ada sedikit ganjalan yang biasanya dialami perusahaan seperti mereka.
Kendala utama yang kita hadapi adalah kita adalah perusahaan startup.
Di mana kita penuh dengan keterbatasan.
Di satu sisi kita ingin berkembang.
Di sisi lain kita punya keterbatasan dalam hal modal.
Keterbatasan ini kita satu tidak punya aset yang bisa jadikan jadi agunan ke bank.
Jadi jaminan ke bank.
Itu jadi kita kesulitan.
Yang kedua ya adalah kepercayaan investor kepada kita itu belum ada.
Namun keterbatasan tak membuat Yusuf dan Fauzan berhenti berkreasi.
Mereka terus melanjutkan mimpi.
Dalam berbisnis, ada hal yang jauh lebih penting.
Karena yang paling penting di industri, ya di bisnis segala macam adalah mental sih.
Bukan ide, bukan uang.
Karena uang dan ide bisa kita cari gitu.
Jadi orang yang saya selalu bilang kalau kamu punya uang, nggak punya ide, tinggal pakai uangnya beli ide orang.
Kalau punya ide, nggak punya uang, jual idenya.
Tapi kalau nggak punya mental, kita nggak akan bisa gerak gitu.
Kalau Mas Yusuf?
Kurang lebih sama sih.
Bisnis itu tidak semudah itu sebenarnya.
Jadi harus siap pasang badan, fisik dan pikiran aja sih untuk memperjuangkan apa yang kita mulai sih.
Yusuf, Fauzan, dan semua orang di Geoffmax punya mimpi.
Agar produk lokal Indonesia menjadi pilihan utama masyarakat.
Segala upaya dikerahkan demi menggapai asa.
Dan berjuang mewujudkan kemandirian.